Kabupaten Klaten, Jawa Tengah mendapatkan penghargaan Adipura 2022 dalam kategori kota kecil.
Penghargaan ini merupakan penantian panjang selama 27 tahun terakhir.
Penghargaan Anugerah Adipura 2022 kepada Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Diberikan langsung oleh Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan di Gedung Manggala Wanabakti KLHK Jakarta Pusat pada 28 Februari 2022.
Penghargaan ini merupakan penantian panjang selama 27 tahun setelah sebelumnya Kabupaten Klaten mendapatkan penghargaan Adipura pada tahun 19.
Sehingga penghargaan ini menambah deretan prestasi dalam kepemimpinan Bupati Klaten Sri Mulyani.
Bupati Klaten Sri Mulyani mengungkapkan rasa syukurnya atas prestasi Kota Bersinar.
Ia menegaskan pihaknya berterima kasih kepada semua pihak yang turut berpartisipasi dan bahu-membahu sehingga dapat penilaian yang baik dan mendapatkan penghargaan.
Dalam rangka memperingati Hari Peduli Sampah, pemerintah daerah Kabupaten Klaten memperoleh piala atau piagam Adipura dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Ini sebuah prestasi yang membanggakan.
Saya selaku Bupati Klaten mengucapkan banyak terima kasih kepada tentunya jajaran pemerintah.
Daerah Kabupaten Klaten, kepada OPD yang terkait, dan kepada seluruh masyarakat, wabil khusus kepada relawan.
Perjuangan Kabupaten Klaten untuk mendapatkan Piala Adipura telah dilakukan selama bertahun-tahun.
Salah satunya dengan menjaga kebersihan dan keindahan kota, serta pengelolaan sampah di TPA.
Perilaku menjaga kebersihan dan pengelolaan sampah ini tak hanya dilakukan oleh masyarakat, tetapi diterapkan juga kepada anak-anak.
Sementara itu, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti
Nurbaya menegaskan, penghargaan Adipura ini merupakan instrumen pengawasan, tata kelola, dan pengelolaan lingkungan bagi pemerintah kabupaten dan kota.
Program Adipura sebagai instrumen pengawasan kinerja pemerintah daerah kabupaten kota dalam penyelenggaraan pengelolaan sampah dan ruang terbuka hijau.
Mewujudkan kualitas lingkungan hidup yang bersih, teduh, dan berkelanjutan.
Penghargaan Adipura merupakan penghargaan bagi kota di Indonesia.
Yang berhasil menjaga kebersihan dan pengelolaan lingkungan perkotaan.